Tim SAR gabungan berhasil menemukan satu orang korban atas tenggelamnya kapal Dewi Jaya 2.
Di perairan Kabupaten Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan.
Satu orang korban selamat ditemukan pada pencarian hari kedua.
Di sekitar Pulau Desa Jinato, Kabupaten Kepulauan Selayar.
Total korban selamat yang berhasil dievakuasi adalah 12 orang.
Data manifest kapal penangkap ikan Dewi Jaya 2 adalah 35 orang.
Hingga saat ini, 12 orang sudah berhasil diselamatkan.
Sementara itu, dua korban ditemukan meninggal dunia.
Jinato atas nama Ahmad Subecan. Jaraknya itu dari LKK 91 nautical mile.
Jumlah total yang sudah ditemukan 12 orang selamat, yang duanya kondisi meninggal dunia, jadi totalnya 14.
Untuk dalam pencariannya masih 20.
Jadi kami mendapat perubahan data lagi, daftar manifest dari pihak perusahaan itu.